Permisi, Bu, ini ada tiga kandidat kuat yang terpilih, mana yang paling oke Ibu pilih?
Ah, oke, terima kasih.
Dari ketiga itu ada Wisnu, Riza, dan Roman.
Terima kasih ya. Iya, makasih, Bu. Aduh, gue harus cepet nih.
iya terima kasih bu
Nama saya Arya Dirga, umur saya 20 tahun.
Saya pernah bekerja di majalah Sahabat Muda sebagai reporter dan sekarang saya bekerja di Radio Teen Voice sebagai musik director, Pak.
Halo Pak, nama saya Riza, umur saya 21 tahun, dan sekarang ini saya sibuk sebagai penyiar di Aks FM.
Apa motivasi kamu untuk mengikuti seleksi ini?
Motivasi saya untuk ikut ini karena yang paling utama, saya cinta sekali dengan dunia musik.
bahkan saya juga punya kegemaran untuk ikut musik
Ngikutin beberapa perkembangan karir dari band dan juga musisi favorit saya.
Plus saya juga suka untuk nonton konser-konser musik, Pak.
Udahlah.
Tenangan ya Allah.
Buatlah hamba jadi percaya diri agar hamba bisa lolos seleksi ini.
Gue juga orang Medan.
Kamu anak Medan juga?
Jangan bilang lo suka durian Medan.
Medan itu enak banget.
Kita bisa dapet itu di mana ya?
Yang enak tapi.
Gue tahu tempatnya itu enak banget.
Ayo dong makan dong, makan dong.
Gue jadi ngidam.
Yaudah gue masuk ya.
Good luck ya, anak Medan.
semuanya silahkan masuk
Masuk.
semuanya silahkan masuk

Apa

Band Shakespeare dibentuk pada tahun 2010 di London.
Beranggotakan ada Robert Abraham, Johnny Brown, Adam Howard, dan Harry Santana.
Lirik lagu pada band ini banyak diambil dari karya-karya William Shakespeare.
Buat kalian semua para pecinta grup band Shakespeare.
Mereka sedang mengadakan live konser di Istanbul sekarang.
Dan gue, Roman Arbani, ada di sini untuk kasih info seputar konser mereka.
Di Istanbul buat lo semua.
Baik, baik. Lu ikutan juga?
Iya kan sebelumnya gue ngirimin ini ke email lo.
Tentang audisi ini.
Terus habis itu gue telepon lo, nomor lo gak aktif.
Lo juga udah lama banget gak siaran kan?
Ya enggak lah, selalu lupa gue.
Selamat malam semuanya.
Terima kasih ya atas partisipasi kalian dalam pemilihan Anchor Hunt ini.
Oh iya, pengumuman akan kami sampaikan dalam 2 hari ini via telepon.
Jadi pastikan telepon kalian gak ada yang tidak aktif. Oke?
Ya udah, sekali lagi terima kasih ya.
Sukses.
Hah? Papa. Halo, Papa.

Seru kan?
Ya, betah nggak betah sih, Pa.
Cuman kadang aku sedih aja kalau inget papa.
Aku suka kangen banget sama papa.
Tapi so far kegiatan aku di sini lancar semua kok.
Aku kangen banget, Mas, sama kamu.
Aku kangen bicara sama kamu, Mas.
Sabar saja sedikit dulu ya sayang ya.
Kamu baik-baik di sana ya, sayang ya.
Sih papa?
Kiranya mau kangen-kangenan.
Ngapain kamu ke sini?
Aku tadi bikinin kamu makan siang.
Kamu udah makan belum?
Aku baru mau keluar.
Untuk makan siang dengan klienku.
Kamu gak usah nemuin aku lagi.
Maafin aku ya, Mas.
Aku tahu pasti kamu kecewa banget.

Bu.
kamu orang biasanya doang sih
Mana yang paling oke Ibu pilih.
Oke, terima kasih.
Iya. Dari ketiga itu ada Wisnu, Riza, dan Roman.
Oke, terima kasih ya.
Iya, makasih, Bu.
Eh, tapi gue salah apa sih sama perempuan?
Sampai gue ditolak mulu.
Sam, ini bukan salah lo.
Karin itu nolak lo bukan karena dia gak suka sama lo.
Cuma dia trauma sama bokapnya.
Ya udah kalau gitu.
Lo sekarang jangan nyerah, Sat.
Justru lo harus buktiin kalau misalnya lo tuh gak kayak bokapnya Karin.
Gue udah berusaha ngomong, cuma dia gak percaya sama gue.
Santai aja sih, gue juga jomblo dari
Lahir santai aja ya.
Padahal lu ganteng ya?
Lu orang teman lagi galau bercandain terus.
Si Carlo penyakitnya kumat.
Gak apa-apa jomblo, yang penting duit hemat.
lo mau kemana sih
mau beli gelang
kapan helfen ke siang

udah ada api aja

apinya boleh jalan selama duransyah

Itu cewek siapa sih ya?
Dia bukan anak sekolahan sini kan?
Kalau setahu gue sih bukan.
Itu cewek siapa ya?
Jangan.
Nambahin saingan gue buat dapetin Roman lagi.
Gina, itu cewek siapa lagi?
Ih, dia gak tahu apa kalau Yayang Roman itu jodohnya Sisi.
Allah tuh udah takdirin. Ih.
Ternak cewek ya kali itu orang.
Baru aja ditinggal Wulan seminggu, udah ada penggantinya.
Kok bisa tahu gue sekolah di sini?
Tahu dari mana ya?
Ya tau lah, kan ada biodata lo di kantor nyokap gue.
Terus lo ngapain ke sini?
Enggak, ngapain ke sini?
Mau kasih selamat sama lo.
Selamat dulu dong.
Udah berhasil menangin Anchor Hunt dan lo bisa ke Istanbul.